Itu sudah berapa lama sebenarnya dipertimbangkan itu bahwa oke lah ini akan menjadi salah satu janji Prabowo Sandi?
Ya, sebetulnya ini salah satu masukan yang kita sampaikan dari Direktorat Hukum, Direktorat saya ya.
Hukum dan advokasi.
Bahwa memang soal undang-undang ITE ini sebetulnya bukan baru ini saja.
Sejak 2-3 tahun yang lalu kita pernah mengajukan uji materi.
Saya sendiri sebagai lawyer sekaligus prinsipal, dan ada saudara Ahmad Dhani juga sebagai prinsipal, ada Ibu Asma Dewi.
Nah, waktu itu yang kita persoalkan itu adalah 28 ayat 2 junto 45 itu ya.
Yang soal menyebarkan informasi yang bisa menimbulkan kebencian berdasarkan SARA, suku, agama, ras, dan antar golongan.
Kita ingin A yang terakhir itu dihilangkan antar golongan karena tadi seperti kata Bang Effendi Simbolon itu terlalu luas.
Menjadi luas. Apa? Golongan apa? Ada ya? Apakah golongan misalnya antar klub sepak bola?
Golongan antara golongan macam-macam, bisa ada golongan koruptor.
Misalnya kita menyampaikan apa namanya statement soal golongan koruptor yang memang itu kita benci dan harus dibencikan undang-undang.
Apakah salah atau tidak, karena nggak ada batasannya.
Padahal kita di dalam hukum itu ada azas namanya in dubio pro reo.
Kita nggak boleh ada keraguan-raguan.
Nah, saya kebetulan menjadi kuasa hukum dari banyak ya korban.
Quote and quote korban dari undang undang ini.
Ibu Asma Dewi, kemudian Pak Ahmad Dhani.
Nah, kita juga bingung, pembuktiannya di pengadilan itu oleh ahli bahasa.
Ahli bahasa yang sejak awal atau ahli komunikasi sejak awal mengatakan bahwa yang dia sampaikan itu bukan mutlak.
Bukan apa namanya, bukan sebuah arti tunggal. Sebagai salah satu pertimbangan saja ya.
Nah, ini kan pelanggaran atau apa namanya penyimpangan dari azas in dubio pro reo tadi.
Orang yang bersaksi sendiri mengatakan.
Ahli ya yang memberikan keterangan.
Oh ini saya Pak, apa maksudnya pasti ini.
Oh, enggak juga.
Namanya komunikasi bisa berbagai macam.
Nah, sehingga kita sudah banyak sekali putusan-putusan pengadilan yang menurut saya ya menyimpangi dari azas tersebut karena adanya undang-undang ini.
Nah, kita ajukan uji materi kemarin.
Pertimbangannya ditolak bukan karena alasan kami nggak argumentatif.
Tapi karena bahwa soal penerapan itu bukan domainnya Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.